Inilah rekaman CCTV pengendara sepeda motor melaju kencang dari arah persimpangan wisata air panas Padusan, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Saat bersamaan dari arah barat muncul truk tangki air dan langsung menabrak korban.
Akibat kerasnya benturan, korban nyungsep di bawah kolong truk dan menderita luka berat patah kaki kiri maupun luka di kepala.
Kanit Gakum Polres Mojokerto Inspektur Satu Handoko Senin siang mengatakan kecelakaan diduga karena kendaraan korban mengalami remblong.
Kronologisnya, kendaraan tangki berjalan dari arah barat menuju ke timur, sedangkan sepeda motor yang dikemudikan oleh
Ban berjalan dari selatan menuju ke utara. Namun

Bawah kolong mobil. Menurut saksi warga, wanita yang merupakan pemilik mini.
Bus itu meminta tetangganya untuk memarkirkan mobil minibus miliknya karena ada pembongkaran tenda hajatan. Saat tetangga
Memarkirkan mobil, korban berada di depan mobil miliknya. Tak disangka mobil melaju kencang dan menabrak pemilik mobil yang berada di depannya. Parkir mundur, terus maju lagi, jeblok yang punya mobilnya. Jadi dia itu nggak bisa bawa metik atau gimana, Bang? Ya, kemungkinan dia itu nggak bisa.
Peristiwa kecelakaan tunggal kini dalam penanganan pihak kepolisian sektor Tambun dan Polres Metro.
Bekasi. Tim Liputan CNN Indonesia.